Bocah kakak beradik masing-masing berusia 13 tahun, 9 tahun, 4 tahun, dan bayi 1 tahun.
Berada dalam satu pesawat dengan ibu mereka, seorang pilot dan kopilot.
Pesawat Cessna 206 yang ditumpangi anak-anak dan ibu mereka sedang terbang dari Araraquara di Provinsi Amazonas.
Menuju San Jose del Guaviare ketika mengeluarkan peringatan darurat karena kerusakan mesin pada 1 Mei lalu.
Pencarian besar-besaran dimulai pada awal Mei.
Tim penyelamat menemukan barang-barang yang ditinggalkan oleh anak-anak termasuk botol minum anak, gunting, ikat rambut, dan tempat berlindung sementara.
Masyarakat adat turut bergabung dalam operasi pencarian tersebut.
Namun pemerintah masih harus menghadapi komunikasi yang buruk saat menyelamatkan para korban.
Bulan lalu, Presiden Kolombia mendapat kritik setelah menulis status di Twitter keempat anak itu sudah ditemukan.
Namun, tweet tersebut dihapus karena.
Tidak dapat dimintai konfirmasi.
Penyelamatan anak-anak yang terlantar di hutan ini menjadi kisah yang luar biasa.
Mereka jelas kekurangan nutrisi dan menderita luka pada beberapa bagian tubuh.
Akan tetapi, bagaimana mereka bertahan hidup selama 40 hari di hutan belantara menjadi hal yang tidak bisa dilakukan semua orang.
Dan memakan biji-bijian. Kini mereka sudah mendapat perawatan.
Perawatan intensif di rumah sakit yang berada di Bogota, Kolombia.